Artis Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie akan menjalani sidang perdana kasus dugaan penyalahgunaan narkoba pada hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Agenda sidang pasangan suami istri ini adalah pembacaan surat dakwaan oleh tim JPU.
Kita bergabung bersama produser lapangan kami, ada Tika Beremau di PN Jakarta Pusat.
Selamat siang, Tika.
Tika, apa poin penting yang akan digali lewat sidang pada hari ini? Apakah sidang sudah dimulai pada siang ini?
Ya, selamat siang Heranov. Memang benar bahwa artis Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie ini akan menjalani sidang perdana mereka terkait dengan kasus penyalahgunaan narkoba di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan memang sebagaimana yang telah diketahui bahwa berkas dari Nia, Ardi Bakrie dan juga supirnya atau ZN ini memang telah rampung atau P21 dan telah dilimpahkan di pengadilan.
Nah, memang Heranov, agenda sidang pada hari ini sebenarnya dijadwalkan pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Namun hingga saat ini sidang belum juga dimulai karena dari pihak tersangkanya sendiri, Nia Ramadhani, Ardi Bakrie beserta supir mereka yaitu ZN ini juga baru tiba di dalam ruang sidang ini sekitar pukul 12 atau 20-an menit yang lalu.
Dan kita pantau juga majelis hakim hingga saat ini juga belum memasuki ruangan sidang.
Memang sedikit flashback atau mereview kembali kasus yang menjerat ketiganya ini.
Ini bermula pada saat bulan Juli yang lalu, kira-kira polisi ini menangkap artis Nia Ramadhani di kediamannya di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan bersama dengan supirnya yaitu ZN.
Pada saat penangkapan memang ditemukan barang bukti berupa narkoba jenis sabu ini seberat 0,78 gram.
Pada hari yang sama juga diketahui suami dari Nia yaitu Ardi Bakrie sendiri menyerahkan diri di Polres Jakarta Pusat.
Dan memang keduanya ini mengaku menggunakan sabu bersama dan ketika dites atau menjalani tes urin ini ketiganya ini terbukti positif menggunakan narkoba.
Baik Nia, Ardi maupun ZN ini diketahui sejauh ini disangkakan sebagai penyalahguna narkotika golongan 1.
Diri sendiri sebagaimana diatur di dalam Undang-Undang tentang Narkotika, yaitu pasal 127 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Memang Heranov, kalau kita lihat meskipun demikian baik Nia maupun Ardi ini tidak ditahan atau belum ditahan karena berdasarkan rekomendasi BNN mereka ini menjalani rehabilitasi di Balai.
mereka ini menjalani rehabilitasi di balai
Dan saat ini diketahui Heranov bahwa keduanya telah menjalani rehabilitasi kurang lebih sekitar 4 bulan.
Lantas bagaimana untuk pengamanan sidang sendiri meskipun belum dimulai pada siang ini, Tika, apakah sesuai dengan prokes yang berlaku?
Ya, memang bisa dijelaskan di sini bahwa pengamanannya berasal dari pihak internal Pengadilan Negeri Jakarta Pusat sendiri.
Namun kalau kita berbicara
Protokol kesehatan di sini memang telah dibatasi sebelum pada awal sebelum sidang ini dimulai.
Namun kalau kita melihat di sini banyaknya awak media yang datang ini memenuhi ruang sidang, sehingga nanti kita lihat bagaimana pengaturan selanjutnya.
Karena sampai saat ini kami memantau bahwa dari pihak pengamanan internal Pengadilan Negeri Jakarta Pusat sendiri ini belum bisa mengurangi jumlah kapasitas.